Mama saya nggak kenapa-napa kan? Saya mau nyusul aja bisa ya?
Mbak Elsa tunggu aja.

Perasaanku gak enak.
Lebih baik aku sholat aja deh supaya hatiku lebih tenang.
Bu Sarah. Ma. Mama. Ya ampun, Ma. Mama. Mama, Mama, maafin aku. Mama, maafin aku, nggak sengaja, Ma. Ayo, Bu. Ma. Ma.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.
Aku berdoa untuk istriku dan anakku.
Di lembaga pemasyarakatan.
Jaga mereka ya Allah.
Lindungi mereka ya Allah.
Berikan mereka kesehatan dan kekuatan untuk menjalani hari-hari mereka, ya Allah.
Dan hamba mohon ya Allah.
Peluk mereka ya Allah.
Di saat tanganku tidak bisa melakukannya, ya Allah.
Mereka yang erat, ya Allah.
Agar mereka bisa merasakan cintamu, ya Allah.
Bu Sarah, ini salepnya ya.
Dioles 2 kali sehari.
Makasih, dok.
Bu Sarah selnya dipisah dulu sama.
Bu Elsa.
Takutnya kejadian yang sama seperti ini akan terulang lagi.
Saya tahu anak saya nggak sengaja melakukan ini.
Dan dia lagi tertekan, Dok.
Dia butuh saya.
Dia butuh ibunya ada di dekat dia.
Jadi saya harus kembali lagi ke sel bersama Elsa.
Kalau memang itu keinginan ibu.
Bu.
Mari, Bu Sarah.
mari bu sarah
Kenapa gue sampai kasar sih sama mama?
Apa yang ada di pikiran gue sih?
Mana sih?
Kok gak balik-balik ya?
Mbak Elsa tunggu aja ya.
Jangan bikin keributan terus.
Kamu pasti gak sengaja kan?
Mama tahu kok. Maafin aku.
Tolong jangan diulangi lagi ya.
Kamu harus tenang.
Banyak-banyak berdoa, Elsa.
Biar hati kamu juga sejuk.
Dan semua masalah kamu dimudahkan sama Allah.
Ada masalah yang sangat serius.
Tadi nyokap gue sempat kecelakaan bareng Randy.
Tadi Randy jemput nyokap gue.
Untuk diantar ke rumah sakit.
Dan ada orang yang sengaja merusak remnya Randy.
gue jadi gak bisa tidur
aku mencoba tempatnya
tapi aku mencoba
Tidur.